Memang inilah jalan yang sudah aku pilih.
Menepi dari kehidupan duniawi.
Aku akan menghabiskan usia hidupku.
Untuk bersemedi di Leweng Sancang.
Ada harimau, tolong.
Ada macan, tolong! Sini.
Kamu bisa menyembuhkan adikku secepat ini?
Kamu sudah sembuh, adikku.
Apa yang kau katakan, Raka?
Aku sudah sembuh.
Mau tidak mau.
Kamu harus berterima.
Kasih kepada Prahasini.
Ibunda belum sembuh.
Kau jangan semakin aneh.
Masih kenyang Nanda Prabu.
Aku tidak bisa menemanimu.
Aku berjanji, Nanda Prabu.
Aku akan menemanimu.
Nanti makan selanjutnya.
Raka, sudah cukup, Raka.
Lebih baik kau keluar saja dari sini.
Aku akan menjagamu.
Bagaimana caranya untuk menyembuhkanku?
Dan juga Gusti Ratu Kentring Manik.
Gusti Ratu membutuhkan obat daun jintan.
Dan juga getah buah merah.
Kedua obat tersebut ada di taman belakang istana.
Maka dari itu biarkan aku ambil dulu.
Selanjutnya aku akan mencoba untuk mengobati.
Prasini.
Aku akan menjaga.
Gusti Prabu.
Kalau begitu, aku mohon pamit diri.
Terima kasih, Prasini.
Ya pasti aku akan menjaga.
Bukan anak kecil.
Ibunda masih hidup, Rai.
Apa yang kamu maksud?
Itu tidak mungkin terjadi. Ibunda sudah dimakamkan, Rai.
Ibunda masih hidup.
Meskipun telah dimakamkan.
Dan aku tidak percaya.
Kita yang telah memakamkan ibunda.
Sampai ke liang lahat.
Ikhlaskanlah kepergian ibunda.
Hanya bisa menghambat.
Almarhumah ibundamu.
Menuju ke alam.
Aku memang tidak ada.
Di saat pemakaman ibunda.
Sangat sulit bagiku untuk meyakinkan.
Bahwa ibunda masih hidup.
Aku telah membongkar.
Dan di dalamnya.
Itu sungguh perbuatan yang tidak
Kau mungkin hanya berhalusinasi saja.
Banyak saksi hidup.
Yang melihat jasad ibunda telah dimakamkan, Rai.
Tapi itu mungkin saja.
Ada orang yang menukar jasad ibunda.
Mungkin aku bisa dikelabui.
Dengan ayahanda Prabu Siliwangi.
Dan juga Syekh Guru.
Ayahanda Prabu berada di sana.
Jadi tidak mungkin jika ayahanda.
Tidak mengetahui hal ini.
Kalian benar-benar sungguh keterlaluan.
Raka, tunggu Raka.
Raka dan Yunda.
Atas apa yang kulihat dengan mata batinku.
Memang inilah jalan yang sudah aku pilih.
Menepi dari kehidupan duniawi.
Menghabiskan usia hidupku.
Untuk bersemedi di Leweng Sancang.
Dewa Batara.
Tolong! Tolong jangan
Tapi rasa sakit di sini, Syekh Guru.
Aku benar-benar sedih.
Karena Raka Walangsungsang dan Yunda Rara Santang.
Mereka tidak percaya padaku.
Kalau Bunda Subanglarang tidak ada di makamnya.
Wajar saja kedua rakamu itu tidak percaya.
Karena mereka tidak melihat bukti yang nyata, Raden.
Apakah Syekh Guru percaya padaku?
Raden, memang sulit untuk percaya.
Tapi Syekh Guru pikir kemungkinan itu bisa terjadi, Raden.
Syekh Guru tidak beranggapan aku berhalusinasi.
Raden, sebaiknya kita segera mencari para tabib yang tersohor.
Di seantero Pajajaran untuk mencari cara menyembuhkan mata Raden.
Jangan, Syekh Guru.
Tidak ada tabib yang bisa menyembuhkan.
Orang yang bisa menyembuhkanku.
Bernama Rangga Soka.
Aku bermimpi bertemu dengan paman cacing.
orang yang bertatas vbling